Berikan anak muda edukasi, ruang, kesempatan, dan tanggung jawab untuk berperan menjadi katalis perubahan.
Karena sejatinya, tongkat estafet masa depan bangsa berada di tangan kami, generasi muda yang kelak akan memimpinnya.
Saya Farhanisa Nasution untuk CNN Indonesia, Kanal Pemilu Terpercaya.